Pergi dari hidupku selamanya.
Dengerin aku dulu.
Anak yang ada di kandungan kamu itu anak aku.
Pokoknya aku gak mau kehilangan kamu dan juga anak itu.
Kalau kamu gak mau pergi.
Biar aku aja yang pergi.
Kabarin papa ya.
Mau ke mana, Mas?
Mas, lebih baik pergi dari sini, Mas.
Jangan buat keributan lagi di sini, tau nggak, Mas?
Berani-beraninya kamu datang kemari.
Gara gara kamu tahu.
Billy jadi kabur dari rumah.
Om, justru saya datang ke sini pengen ketemu sama Riri, Om.
Jangan pura-pura kamu.
Pak, udahlah, Pa.
Gak usah emosi gitu.
siapa yang nggak emosi tanpa munafika seperti ini
Tadi kan katanya mau meeting di kantor.
ya udah kupersetup essence
Udah Papa berangkat aja ya.
Kalau sampai terjadi sesuatu dengan Riri.
Saya lapor polisi kamu tahu.
sekiranya kursi mendedikasi
kita kan tidak langsung
itu merupakan sulit
Mohon, jauhin Riri. Kamu lihat sendiri kan hubungannya sama bapaknya jadi nggak karu-karuan.
Gitu. Tante, aku mohon sama tante. Aku pengen ketemu sama Riri.
Tante. Ada yang pengen aku omongin sama Tante. Tolong kasih tahu aku di mana Riri. Tante, tante.
Mas, Mas, Mas, Mas pergi dari sini, Mas. Dan jangan balik lagi. Tahu nggak, Mas? Gara-gara Mas tuh saya bisa dipecat, tahu?
Riri, Riri, kenapa lo gak mau ketemu sama gue sih?
Ri, please Ri, kasih aku waktu. Ada yang pengen aku omongin sama kamu.
Gak ada lagi yang perlu dibahas. Mendingan lo pergi sekarang.
Gak budek kan? Gak perlu ke THT.
Ri, yaudah yuk. Ayo, Ren, udah.
Kayaknya Riri udah mulai ilfil sama lu dan adik lu yang penyakitan itu.
Dan sepertinya dia udah mulai sadar.
Karena gue lebih baik dari kalian.
Ri, gue tuh gak paham deh, kenapa sih Haris tuh muncul terus? Emangnya lo ada hubungan apa sih sama Haris?

Sini.
Aduh, taksi mana ya?
Taksi.

aduh taksi mana ya
Hati-hati.
Hati.
Aduh, semoga Riri gak apa-apa ya.
Semoga dia gak apa-apa.
Eh, Riri kenapa?
Kok dia pingsan?
Gak usah kepo lo.
Sekarang gua tanya, itu Riri kenapa?
Berapa hari ini dia muntah-muntah.
Oh, sudah siuman.
Selamat ya, Pak.
Selamat ya, Bu.
Sebentar lagi Bapak dan Ibu akan menjadi orang tua.
pak orang tadi bu
tungguin aku anji
aku ini harus sembuh
Aku mau sembuh.
Kamu akan tunggu aku.
Sampai aku balik dari Amerika ya.
Ri, kamu tega ngianatin aku.
Dan kenapa harus dia?
Kakakku sendiri.
Meskipun aku gak pernah mencintai kamu.
Tapi gak seharusnya aku mengkhianati kamu seperti ini.
Pergi dari hidupku selamanya.
Ri, dengerin aku dulu.
Anak yang ada di kandungan kamu itu anak aku.
Pokoknya aku gak mau kehilangan kamu dan juga anak itu.
Kalau kamu gak mau pergi.
Biar aku aja yang pergi.
Aku akan menghilang sampai anak ini lahir.
Aku gak mau bikin keluarga aku malu.